Ya, kita beralih ke informasi lainnya, Saudara.
Jika Anda memiliki pekarangan rumah yang cukup luas dan tak terpakai.
Mungkin Anda bisa memanfaatkannya untuk bercocok tanam.
Seperti yang dilakukan oleh Gusti Irawan, pria pembudidaya anggur di Bandar Lampung ini.
Untuk mencoba dan menekuni tanaman anggur. Terus. Ketika tanaman anggurnya berbuah untuk pertama kali dan diunggah di media sosial,
Ternyata banyak masyarakat yang bertanya dan tertarik untuk membeli.
Dari situlah Gusti semakin menseriusi pembibitan anggur miliknya.
Kurang lebih ada 100 varian tanaman anggur dengan indukan berbeda di tempat ini.
Diketahui sejak dilakukan stek, bibit anggur bisa siap dijual ketika memasuki umur 12 sampai 3 bulan.
Dengan standar bibit 60 cm.
Setidaknya dalam sehari sedikitnya 5 hingga 10 bibit anggur yang dihargai Rp100.000 per batang bisa ia jual.
Bahkan pengirimannya hingga ke pemesan di luar negeri, di antaranya Singapura dan Malaysia. Cuman sayang pas lagi nggak ada buah ya.
Kepikiran apa sih yang belum ditanam? Lihat-lihat di medsos ketemu anggur.
Ya cobalah beli anggur apa tuh bibit 10 batang. Dulu datang dari Bekasi dulu.
Saya tanam, buah ternyata dari situ.
Mulai ketagihan kan, ya, mulai banyak sering posting ke Facebook, banyak yang nanya bibitnya di mana, cobalah kita bikin bibit.
Sembari kerja itu ada aja hampir tiap hari yang nanyain bibit, bibit.
Ya, akhirnya kemarin pas dapat momen lockdown kemarin kita fokusin untuk resign kerja, fokus untuk pembibitan. Ya.
Sampai sekarang alhamdulillah kalau per hari itu ada aja bisa 5 atau 10 batang yang keluar ada.
Untuk pemasarannya, Gusti memanfaatkan beragam media sosial.
Bahkan banyak pula pelanggan yang datang langsung untuk membeli dengan memetik langsung dari pohonnya.
Yang dihargai 100 hingga 200 ribu rupiah per kilogram, tergantung dari varian anggur yang dipilih.
Tak hanya menjual bibit dan buah anggur, Gusti juga membuka pelayanan jasa perawatan tanaman anggur kepada masyarakat.
Wajar saja bila dalam sebulan Gusti mampu meraup omset hingga belasan juta rupiah dari usaha yang ia geluti.
Hemalina, Rian Evinarta, Kompas TV, Lampung.